Gue gak mau.
Ih, eh, Sel, Sel. Ih.
Itu makanan bukan punya gue.
Salah sendiri.
Maaf, ada masalah apa ya?
Aduh, ngapain lagi sih mereka?
Gue jadi ikutan deg-degan takut ada masalah lagi di kafe.
Apa ada karyawan kami yang bermasalah atau mengecewakan Anda?
Lo lagi sibuk ya?
Ini gue lagi sama teman-teman gue lagi di luar.
Nih, langsung gue salamin aja ya sama teman-teman gue.
Ada satu lagi yang spesial.
Kalau sampai lihat, gue bisa diungsiin ke benua Antartika sama Rara.
Sukses ya, Ra, buat kencannya nanti.
Makasih lo udah bantuin gue milih.
Bye.
Jadi gimana sih? Kemarin itu gue seru banget tau.
Apa sih lo?
Kayak berat banget mikirin sesuatu.
Eh, lu tuh kalau ada masalah nih, cerita-cerita aja sama kita.
Soalnya, gue udah telepon dia, tapi gak diangkat.
Gue juga udah samperin rumahnya. Tapi tetap gak ada orang.
Eh, lo pada tau gak sih dia di mana?
Mungkin dia lagi sama Rifki.
Lo ngomong jangan ngaco deh ya.
Lagian kan dia biasanya sibuknya sama Rifki.
Begitu mereka kemarin dihukum barengan sama Pak Togar.
Udah, nggak usah dibahas lagi.
Gue udah tau soal itu.
Nih ya, lu tuh kalau misalkan udah tahu tuh langsung bertindak.
Nggak usah buang-buang waktu.
Eh, keburu si Michelle nih disalip sama si Rifki.
Wah, kelar hidup lu.
Bener tuh kata Edi.
Kalau lo emang niat deketin Michelle, lo tuh harus lebih agresif.
Karena menurut buku yang gue baca, cara jitu menggaet cewek.
Kita nih sebagai kaum cowok harus ngejar cewek.
Karena kalau kita ngejar-ngejar cewek, hati cewek itu akan luluh.
Dan mereka nganggap kita tuh serius sama dia.
Gue emang gak boleh sampai kalah dari Rifki.
Gue harus lebih dulu dapetin Michelle dan jadi pacarnya.
Nah, silahkan Kak Rifki, ini semua makanannya.
Eh, kerupuk kulit.
Ini banyak banget, lo kira gue belum makan sama minum dari SD?
Iya, banyak banget ini.
Lo kan yang bilang makanan favorit di sini yang best seller di sini kasih gue.
Minuman yang best seller di sini kasih gue.
Ya udah gue kasih semua.
Gua bilang yang paling enak di antara tiga itu tadi.
Kenapa semuanya jadi dibawa?
Eh, botol kecap.
Menurut gue, kan lo nanya tadi kan, yang paling menurut gue.
Ya udah yang paling ini.
Ya terus ini bayarnya gimana? Ini banyak banget.
Oh, gue harus pecahin celengan gue dulu gitu, iya.
Itu derita lo. Nih, makan semuanya sampai lo kenyang.
Kalian mau gue kenalin sama temen gue yang itu?
Mau banget.
Gue ke sana dulu ya.
Nih Bituan.
Dewi pakai acara nyamperin Michelle sama.
Rifki lagi.
Ini banyak banget.
Temen-temen gue pada mau minta kenalan sama lo.
Sabar atuh, Mbak.
Kita bisa duduk di sini aja nggak?
Lo sendirian kan?
Sorry banget, tapi gue gak sendirian.
Pacar gue emang lagi kerja di sini sih, jadi.

Gue juga pengen nunjukin.
Levelnya tuh jauh di atas dia.
Michelle tuh satu-satunya cewek.
Yang susah banget gue deketin.
Michelle tuh gak pernah kegeeran.
Dan mandiri banget.
Lo tuh harus sering-sering.
Ke Michelle setiap hari.
Gue kan udah baca bukunya.
Jadi gue punya kunci yang jitu buat lo.
Nah, itu dia.
Gue setuju bet sama si Ardi.
Sebatu-batunya cewek nih ya.
Kalau lu gituin, beuh.
Bakalan luluh hatinya.
Percaya dah sama gue.
Bukan lagi, No.
Kalau misalnya udah luluh nih.
Cinta lo.
Gue jamin 1000% lo akan diterima.
Karena bau banget tau nggak?
Ya emang bau.
Lo gak mau kan customer di sini pada cabut.
Emang bisaan ya si botol kecap.
Mundur juga kena kalau gini caranya.
Jadi sekali lagi gue minta maaf ya.
Sorry banget, gue udah punya hati yang harus dijaga.
Sumpah demi apa pingin banget gue serut botol kecap.
Sampai tipis-tipis tau gak?
Nekat banget Rifki ngakuin Michelle jadi pacar.
Padahal di sini kan ada Dewi.
Dia pasti kaget anak IPS bisa jadian sama anak IPA.
Rifki pacaran sama Michelle yang jelas-jelas anak IPA.
Apa emang cuma nyari alasan aja karena dia nggak nyaman sama teman-teman gue?
Eh, sorry ya udah ganggu waktu lo.
Yaudah deh, kita balik aja.
Enggak ada yang ganggu kok.
Sumpah santai aja, santai aja.
Pacar gue juga orangnya santai kok dan pengertian.
Tuh, buktinya senyum-senyum dia.
Kalau dari mukanya Michelle, kelihatan banget kalau dia mau protes waktu Rifki bilang pacar.
Kayaknya emang mereka cuma janjian ngeles aja deh.
Gak pacaran beneran.
Kalau enggak, pasti udah pecah nih anak IPA sama IPS.
Eh, sini balik aja ke meja udah ganggu, kasihan ya.
Gue balik dulu ya.
Ngapain ke sana sih? Udah di sini aja lah.
Ya kan temen-temen gue mau kenalan.
Gimana?
Hah, makan tuh bau jengkol.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Mau kerja lo pikir ngapain liburan gue di sini, ha?
Enggak, lu di sini aja ya pacarnya, temenin gue makan.
Ih, dasar botol kecap.
Ini denger ya.
Yang pertama, gue gak sudi lu panggil gue pacar lo.
Yang kedua, ini hari pertama gue kerja.
Jadi please jangan merusak itu.
Karena gue gak mau dipecat, oke?
Enggak, lu di sini aja.
Ini gua maunya lo makan bareng gua di sini, oke?
Ini kan ulah lu juga.
gue udah kenyang abis makan jengkol lo
Ini gua.
Ya udah gak mau gue.
Makan bareng gue di sini.
Gue gak mau.
Ih, eh, Sel, Sel.
Lo kebiasaan gue bilang makan.
Itu makanan bukan punya gue.
Salah sendiri.

Ada masalah apa ya?
Aduh, ngapain lagi sih mereka?
Gue jadi ikutan deg-degan takut ada masalah lagi di kafe.
Apa ada karyawan kami yang bermasalah atau mengecewakan Anda?
Gak ada, Pak, gak ada.
Kalau itu nggak ada.
Dan Mbak Michelle ini sudah melayani saya dengan baik.
Dia juga lemah lembut, sopan, ramah sama saya.
Cuma permasalahannya itu satu, Pak.
Saya terlalu banyak mesen makanannya.
Jadi saya nggak sanggup untuk ngabisin sendiri.
Lalu saya minta dia untuk menemani saya menghabisi pesanan saya gitu.
Tapi dianya gak mau.
Aduh Pak, nih mohon maaf ya Pak.
Tapi pelanggan yang satu ini tuh demen minum kecap gitu, Pak.
Jadi kadang-kadang kalau ngomong suka ngelantur, Pak.
Kalau ada pelanggan yang bikin suasana kafe jadi gak nyaman.
Bisa tegur, Pak.
Kepuasan pelanggan itu nomor satu.
Kita harus memberikan pelayanan yang terbaik.
Dan dia juga udah banyak pesan makanan.
Jadi saya rasa nggak ada masalah dengan permintaan dia.
Saya juga akan menyediakan waktu untuk Michelle.
Apalagi kondisi kafe juga sekarang sedang tidak hektik.
Jadi saya rasa nggak ada masalah.
Terima kasih. Jadi nggak masalah nih ya?
Terima kasih, Bapak.
Ini memang cafe recommended banget ya.
Nanti saya ajak teman-teman saya nongkrong di sini.
Terus nanti saya bantu promosiin ya, Pak ya.
Kalau gitu silahkan dinikmati makanan dan minuman di kafe kami.
Saya permisi dulu.
Terima kasih, Pak.
Dengerin tuh kata manajer lu.
Itu kata manajernya.
Ayo duduk temenin gue. Hai.